Oke pemirsa, sejumlah musisi dunia dijadwalkan akan menggelar konser di Jakarta.
Salah satunya adalah diva asal Kanada, Celine Dion.
Ini banyak yang senang ya karena berita ini.
Tapi banyak juga yang merasa kecewa karena harga tiket konsernya mencapai 12,5 juta rupiah.
Tahun 2018 ini akan banyak musisi dunia yang mengadakan konser besar di Indonesia.
Salah satunya adalah penyanyi cantik kelahiran Quebec, Kanada, Celine Dion.
Konser pertama Celine Dion yang bertajuk Asia Pacific Tour 2018 ini.
Akan digelar di Sentul International Convention Center pada 7 Juli mendatang. Hello Jakarta, this is Celine Dion and I'm coming to sing for you for the very first time in my life. I can't believe it took us so long, but you know what? We are going to make up.
This July, Sentul International Convention Center. Meskipun banyak orang yang antusias dengan konser ini, banyak pula kekecewaan.
Ya, apalagi kalau bukan karena harga tiket konser yang dirasa cukup mahal.
Tiket konser Celine Dion dibagi dalam beberapa bagian.
Mulai dari 1,5 juta rupiah hingga yang termahal mencapai 12,5 juta rupiah.
Warganet pun langsung menyambut dengan berbagai reaksi.
Selain di Jakarta, Celine akan menggelar konser di beberapa kota lain.
Seperti Taipei, Manila, Singapura, dan Bangkok.
Nah, kita tunggu saja ya bagaimana konser Celine Dion di Jakarta nanti.